Tadi pas masak gue.
Lo sebarin audio Karin sama Sukasi.
Gue bakal jelasin semuanya sama Tika.
Supaya lo gak berantem sama dia.
Gue bakal balikin handphone dan dompet lo.
Biar lo tau, Sam.
Akan bisa pernah menang.
Terlalu mudah buat gue.
Gue bakal jelasin semuanya.
Ya lo pegang aja lah.
Ntar juga bakal balik.
Dengan sendirinya kan.
Waalaikumsalam.
Saya mau nunjukin.
Ini kan Devon sama temen-temennya.
Iya, benar, Pak.
Jadi kemarin itu diambil dari kamera CCTV di rumah saya.
Toh juga udah gue jemput.
Bu, Ginanya ada?
Duh, Ginanya udah berangkat, Mas. Oh, telat nih gua.
Ginanya berangkat sama siapa?
Dianterin ya sama papanya.
Tadi Mbak Gina naik kendaraan umum.
Oh yaudah kalau gitu langsung saya kejar aja deh.
Makasih ya, Bu. Iya.
Angkot yang jurusan ke sekolahan gue kok gak dateng-dateng ya?
Bisa telat nih gue.
Eh, itu kan si Gina.
Wah, makin hari gue lihat si Gina makin cakep aja.
Mumpung dia sendirian.
Bareng gue aja yuk.
Kebetulan udah mau masuk nih.
Biasanya jam segini angkot.
Aduh, gimana ya?
Iya, kebetulan gue juga bawa helm dua nih.
Satu buat gue, satu buat lo.
Males banget kekunci lagi kayak kemarin.
Daripada lo telat.

Lo di gerbang.
Yaudah deh.
Tumben siang banget.
Wah, pasti ada yang gak beres nih.
Gak mungkin itu suara Darren.
Kemarin aja dia janji gak datang.
Apalagi sekarang yang gak janji.
Palingan juga dia sekarang lagi bareng Bobby.
Terus aja sama Bobby.
Pacaran aja sekalian sama Bobby.
Lo udah lakuin belum?
Apa yang udah gue suruh.
Bagus.
gimana gips si susah
gimana gips si susah
gimana gips si susah
Punya.
Lihat Roman boncengan sama.
Udah deh, lo gak usah manas-manasin gue.
Bella, siapa juga sih yang mau manas-manasin lo?
Mana pernah Tika bohong.
Dan lo mau tahu nggak cara boncengannya itu?
Kayak pacaran gitu.
Dan kayak kalau gue rasa itu pacarnya Roman deh.
Gak mungkin Roman punya pacar.
Kalau misalkan Roman punya pacar.
Pasti gue bakalan tau lah.
Aduh Bella, lu tuh gak usah kepedean deh.
Kalau lo tahu semua.
Tentang si Roman.
Masa lo gak tau sih kalau Roman semalam pergi sama cewek?
Bella, ngarep lo tuh ketinggian.
Sampai sekarang sadar dong, bangun.
Ih, banget sih lo jadi cewek.
Lo pikir gue percaya sama dia?
Mendingan kita tuh fokus sama rencana kita.
Ngapain sih ngedengerin si Tika?
diriin aja deh mau ngomong apa
Ngomong apa kek? Susan, tapi gue
ini udah kelas kelasnya
Apa sih?

emang yang kelas itu
Roman?
Mumpung kelasnya Roman masih sepi.
Mendingan gue kasih bekalnya di.
Mau kasih bekal ya buat pacarnya?
Jangan keras-keras ngomongnya, ntar ketahuan malu tau gak?
Oh, jadi lu malu pacaran sama gue?
Ngaco, bukan itu maksud gue.
Ya maksud gue, jangan sampai orang tahu.
Bisa dimakan nih.
Belum dimakan aja udah ngehina.
Iya, kan waktu itu lo ajarin gue.
yaudah gue makan ya
Enak.
Gak?
sampai jumpa lagi
Tadi.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi

Tapi di sisi lainnya masih bagus kok, masih enak dimakan.
Kalian berdua ngapain? Hah? Oh, gue lagi.